Kita ke informasi selanjutnya, Jawa Timur bebas zona merah COVID-19.
Hal ini dinyatakan oleh Ketua Gugus Kuratif COVID-19 Jawa Timur,
Joni Wahyu Hadi berdasarkan data gugus tugas COVID-19 nasional.
Dalam beberapa hari terakhir, rate of transmission atau angka persebaran COVID-19 di Jawa Timur kurang dari 1.
Dari data gugus tugas COVID-19 nasional, saat ini sebanyak 28 kabupaten kota di Jawa Timur.
Dalam zona oranye atau kategori resiko sedang.
Kabupaten kota dalam zona kuning atau kategori resiko rendah.
Dan meski demikian, Ketua Gugus Kuratif COVID-19 Jatim mengimbau masyarakat untuk tetap disiplin.
Menjalankan protokol kesehatan, mengenakan masker dan tidak meremehkan COVID-19.
Di Rumah Sakit Dr. Sutomo Surabaya, jumlah pasien COVID-19 semakin menurun.
Dari biasanya setiap hari merawat 100 lebih pasien, saat ini hanya sekitar 70 pasien.
Ketua Gugus Kuratif COVID-19 Jawa Timur menyatakan
Semakin membaiknya Jawa Timur.
Dari COVID-19, ini berkat peran serta dari seluruh stakeholder, termasuk upaya operasi justisi kepada masyarakat yang digencarkan di seluruh kabupaten kota.
Tapi penambahannya tidak signifikan, ya kan, tidak ada penambahan. Transmission of rate-nya kurang dari 1 di dalam 2 minggu. Itu artinya tidak ada doubling time. Ini menunjukkan bahwa upaya-upaya kita ada hasilnya. Apa upaya itu? Salah satu yang paling signifikan adalah operasi justisia.